Suplai air di dalam tanah, bukan untuk mencegah banjir.
Saya masih mikirinnya masih.
dan ada regimen verifikasi umum yang telah dikenal
Ternyata dia tuh bagian kurikulum dari sekolah itu gitu.
Atau juga bisa juga.
Total terdapat 50 lansia penyandang disabilitas mental yang tengah mendapat perawatan.
Ya awalnya kan gue dua kali ya untuk first team yang apa, untuk.
Hal yang pertama kali mereka cari adalah air yang bersih.
Di gereja pun gue juga jarang-jarang.
Hipotesis atau ekspektasi saya.
Di DKI Jakarta itu ada dua kantong besarnya.
Saya pikir sekarang apa.
Dadi nek 45-an kilo.
Yang nantinya juga akan digunakan warga beraktivitas di Car Free Day.

Tetapi memang agak aneh ya.
Gimana gitu kan kita udah tahu lah, udah bisa menakar gitu.
Ide, tapi kan lagi-lagi kita mau bilang bahwa ide seorang Pak Jokowi kan nggak serta-merta begitu terjadi kan.
Saya kritik menteri, saya kritik presiden, saya kritik siapa saja.